Babak baru kasus dugaan pembunuhan terhadap Brigadir Yosua Hutabarat kembali tersaji.
Sore tadi, Polri telah menetapkan Putri Candrawathi sebagai tersangka dan dijerat pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana.
Sementara ada 83 anggota Polri hari ini diperiksa secara khusus terkait dengan kasus ini.
Untuk membahasnya, sudah bergabung bersama kami Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia.
Melalui sambungan Zoom. Halo Bang Usman, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Dea, apa kabar?
Baik, apa kabar Bang Usman? Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Baik, baik, terima kasih.
Ya, Bang Usman, tadi sore kita mendengarkan penetapan tersangka yakni istri dari Jenderal Polisi yang sudah ditetapkan sebagai tersangka sebelumnya.
Yakni ada Putri Candrawati sebagai tersangka dengan pasal yang dikenakan adalah 340 KUHP.
Apa komentar Anda dengan langkah dari penyidik Polri?
Ya, tentu kami mengapresiasi perkembangan terbaru dari hasil-hasil penyidikan di kepolisian.
Baik itu dengan adanya penetapan tersangka maupun perkembangan lainnya.
Kami berharap bahwa penanganan kasus kematian Joshua ini dapat menjadi momentum yang sangat baik untuk memperkuat agenda-agenda reformasi kepolisian.
Terutama di dalam bidang akun.

pertama di dalam bidang akuntabilitas

pertama di dalam bidang akuntabilitas

Saya kira agenda reformasi kepolisian sangat membutuhkan para pihak dari mulai di masyarakat, lembaga-lembaga di dalam pemerintahan.
Termasuk juga lembaga lembaga independen seperti Komnas HAM, Kompolnas, dan juga lembaga seperti Ombudsman.
Serta lembaga politik seperti parlemen, khususnya DPR RI.
Dan lebih khusus lagi Komisi 3.
Dengan adanya peran dari para pihak tersebut, maka saya percaya bahwa agenda-agenda reformasi kepolisian dapat berjalan lebih baik.
Baik, Bang Usman, ini kan penetapan tersangka ini akhirnya ditetapkan cukup jauh ya dari tanggal kejadian, yaitu 8 Juli 2020.
Dan ditetapkan baru sekitar satu bulan lah begitu.
Apa yang Anda lihat dari langkah Polri ini? Apakah memang begitu kuat arusnya di dalam Polri sendiri sehingga membuat prosesnya kalau boleh dibilang ini lama?
Iya, betul sekali. Sejak awal sebenarnya masyarakat juga sangat mengerti, sangat mengikuti dan mengingatkan berkali-kali kepada kepolisian untuk tidak ragu-ragu.
Namun tampaknya memang proses penyelidikan dan penyidikan di kepolisian berjalan lambat akibat dari beberapa faktor.
Salah satu faktornya adalah kendala psikologis akibat dari misalnya jabatan, pangkat, dan juga posisi-posisi struktural di dalam hierarki kepolisian.
Sebenarnya kepolisian adalah lembaga sipil, lembaga penegak hukum yang tidak boleh menerapkan hierarki sebagaimana di lembaga militer.
Anggota-anggota kepolisian, apalagi mereka yang menjalankan fungsi-fungsi di tingkat penyidikan, memiliki hak diskresi, memiliki kewenangan diskresional yang tidak bisa diintervensi dari tingkat atas secara hierarkis.
Namun demikian sulit untuk disangkal bahwa keadaan-keadaan struktural di dalam kepolisian itu menimbulkan kendala psikologis.
Misalnya dalam hal ini tersangka utama perkara kematian Joshua, yaitu mantan Kadis Propam Ferdy Sambo, sekaligus juga mantan Kepala Satgas Khusus di Kepolisian, memiliki pengaruh yang sangat besar.
Selain dari segi kepangkatan, juga dari segi jabatan sebagai kepala divisi Propam.
Sama halnya dengan pimpinan dari polisinya polisi.
Apalagi kita sama-sama ketahui dan masyarakat memperbincangkan masalah ini secara luas bahwa Ferdy Sambo bukan sekedar pejabat struktural di tingkat Mabes Polri.
Tetapi juga pejabat yang mendapatkan mandat khusus dari Kapolri melalui surat perintah Kapolri nomor 1583 yang menunjuknya sebagai kepala Satgas khusus untuk menangani kasus-kasus yang mendapatkan atensi pimpinan.
Seperti kasus-kasus penyalahgunaan psikotropika, narkotika, bahkan belakangan berkembang luas di dalam masyarakat.
Bahwa Satgas ini diyakini atau diduga banyak terlibat di dalam praktek-praktek pungutan dan setoran terhadap dari bandar-bandar judi, terutama bandar judi online maupun juga bandar-bandar narkoba.
Nah, dugaan-dugaan semacam ini saya kira harus mendapat perhatian serius dari kepolisian, dari pemerintah, dari DPR, dan juga dari lembaga-lembaga independen.
Kalau itu benar, maka itu betul-betul merusak citra kepolisian, merusak kewibawaan kepolisian, dan juga seluruh jajaran penegak.
Hukum, bahkan kredibilitas dari negara dan pemerintah.
Oleh karena itu, dugaan-dugaan yang berkembang di dalam masyarakat yang sekarang ini sudah juga diberitakan oleh media massa harus ditindaklanjuti dengan pengusutan yang tuntas.
Bukan sekedar pada kematian Brigadir Joshua, tetapi juga pada pembenahan kelembagaan di dalam kepolisian.
Tidak boleh ada lagi praktek-praktek yang seperti itu jika itu memang benar.
Dan polisi saya kira harus membuka diri, parlemen, DPR juga harus berhasil mengusut perkara ini bersama dengan masyarakat, termasuk lembaga-lembaga independen seperti Komnas HAM.
Agar praktek-praktek yang menyimpang itu bisa dihilangkan atau setidak-tidaknya dikurangi secara signifikan dari kelembagaan Kepolisian Republik Indonesia.
Ya, Bang Usman, kita bicara jika hari ini, saya bertanya jika hari ini Anda bagaimana melihat gestur dari Polri?
Merespon dugaan dugaan yang berkembang di masyarakat seperti yang tadi Bang Usman sampaikan?
Seperti apa Anda melihat gestur dari Polri?
Masih terlihat enggan, masih terlihat ragu-ragu, masih terlihat seperti khawatir bahwa apabila dugaan-dugaan itu diusut lebih jauh.
Maka bisa menimbulkan semacam goncangan di dalam kepolisian.
Nah, goncangan inilah yang saya kira harus diperhitungkan oleh pemerintah dan juga oleh DPR.
Segala antisipasi perombakan struktur kepolisian, pembenahan sumber daya manusia di kepolisian.
Pembenahan anggaran kepolisian, dan juga penguatan kembali akuntabilitas kepolisian kepada masyarakat.
Kepada lembaga politik parlemen, kepada pemerintah, kepada misalnya lembaga lembaga independen.
Dan hanya dengan cara itu saya kira keengganan-keengganan semacam ini bisa kita perbaiki.
Nah, saya melihat memang salah satu faktor yang paling mencolok.
Adalah banyaknya para pihak yang terkait di dalam perkara kematian Joshua.
Baik itu yang terlibat di dalam pembunuhan Brigadir Joshua.
Yang mengusut kematian Brigadir Joshua.
Baik yang mengusut secara langsung maupun yang secara tidak langsung. Sebagian.
Bahkan sebagian besar merupakan bawahan dari tersangka utama Verdi Sambo.
Di dalam satuan tugas khusus.
Dan inilah yang bisa menjelaskan kenapa.
Proses pengusutan yang tuntas itu seperti berjalan setengah hati.
Dan ini yang saya kira harus dijawab oleh pimpinan kepolisian.
Oleh pemerintah dan juga oleh DPR RI.
Saya kira tidak boleh kita pura-pura tidak tahu atau menutup mata terhadap informasi yang sangat berkembang luas.
Tentang praktek praktek yang menyimpang dari satuan tugas khusus.
Memang satuan tugas khusus ini telah dibubarkan.
Kita mengapresiasi keputusan itu.
Tetapi pembubaran itu tidak bisa begitu saja melupakan.
Apa yang sesungguhnya menjadi masalah struktural dari keberadaan satgas khusus itu.
Pembubaran harus dilanjutkan dengan pengusutan.
Dan harus dilanjutkan dengan pertanggungjawaban politik.
Pertanggungjawaban publik atas apa yang telah dilakukan oleh Satgas khusus selama ini.
Secara normatif keputusan tersebut sebenarnya menyalahi undang-undang.
Menyalahi prinsip pemolisian yang demokratis.
Karena tim Satgas khusus itu seperti bisa mengendalikan seluruh penyelidikan.
Dan penyidikan atas perkara-perkara ilegal seperti misalnya penyalahgunaan narkotika.
Penyalahgunaan psikotropika atau tindak pidana pencucian uang.
Sampai dengan tindak pidana korupsi.
Dengan hanya berdasarkan pada adanya atensi pimpinan.
Itu sebenarnya tidak boleh.
Kepolisian hanya bisa bekerja berdasarkan hukum negara.
Berdasarkan kepentingan masyarakat.
Berdasarkan sumpah di kepolisian.
Dan hanya itu yang bisa jadi dasar mengukur kenapa pembubaran Satgas itu.
Tidak cukup berhenti di situ saja.
Melainkan harus ada pertanggungjawaban politik.
Pertanggungjawaban hukum dan pertanggungjawaban publik.
Kapolri sebagai pemberi perintah juga tidak bisa lepas dari tanggung jawabnya.
Yang telah membentuk satgas khusus tersebut dan menunjuk Verdi Sambo.
Beserta sekitar 430-an.
Anggota kepolisian dari mulai tingkat perwira tinggi.
Perwira menengah, sampai dengan Tantama dan juga Bintara.
Saya kira nama baik kepolisian dipertaruhkan.
Kredibilitas pemerintah dan DPR juga dipertaruhkan.
Kalau perkara ini tidak dibongkar secara tuntas.
Saya kira praktek-praktek menyimpang itu akan terus berlanjut.
Dan bukan hanya menimbulkan loyalitas ganda.
Dari para petugas kepolisian yang seharusnya hanya setia pada hukum.
Setia pada kepentingan negara, kepentingan masyarakat.
Tetapi setia kepada pihak-pihak tertentu yang menjadi sumber-sumber pendapatan.
Di luar anggaran anggaran negara.
Saya kira ini harus dibenahi dan tidak ada momentum yang lebih baik.
Daripada momentum pengusutan kematian Brigadir Joshua.
Berarti artinya momentum pengusutan dugaan pembunuhan terhadap Yosua ini.
Menjadi pintu masuk.
Karena beberapa waktu yang lalu juga kasus-kasus kontroversial.
Di dalam tubuh Polri juga sempat membuat kita berpikir bahwa akan ada reformasi Polri.
Betul sekali, ada banyak kasus-kasus sebelumnya dan kasus kekerasan.
Atau penganiayaan atasan terhadap bawahan bukanlah yang pertama kali.
Telah berkali-kali terjadi.
Problem mendasar dari penelitian kami di Amnesty International terhadap kepolisian adalah lemahnya akuntabilitas kepolisian.
Akuntabilitas itu harus ditempuh melalui lima lapis.
Lapis pertama, lapis yang bersifat akuntabilitas internal dengan keberadaan divisi Propam.
Dan keberadaan Irwasum.
Tetapi dalam masalah ini justru mekanisme akuntabilitas internal yang justru terlibat di dalam masalah.
Karena itu kita harus pastikan lapis yang kedua, yaitu pengawasan dan akuntabilitas eksekutif oleh pemerintah.

kita beruntung dengan sikap sikap kritis dan sikap sikap kritis
Dan sikap-sikap yang terbuka dari Menko Polhukam, Profesor Mahfud MD.
Sehingga perkara ini tidak begitu mudah ditutup-tutupi pada awalnya.
Dan yang ketiga adalah lapis akuntabilitas yang bersifat politik di DPR.
Komisi 3 sebenarnya sangat kami harapkan sedari awal mengambil peran pengawasan.
Juga peran kontrol politik termasuk kontrol anggaran kepolisian.
Komisi 3 paling bertanggung jawab untuk menambahkan anggaran-anggaran kepolisian selama ini.
Dan harus memastikan ada akuntabilitasnya.
Termasuk apabila ada anggaran-anggaran di luar anggaran negara.
Yang menimbulkan loyalitas ganda di dalam kepolisian bukan mengabdi pada negara.
Tetapi mengabdi pada kepentingan-kepentingan sempit segolongan tertentu.
Atau kepentingan-kepentingan yang sifatnya materialistik.
Yang keempat adalah lapis pengawasan dan akuntabilitas melalui lembaga-lembaga eksternal.
Seperti misalnya Komisi Nasional Hak Asasi Manusia.
termasuk saya kira semi eksternal seperti kompolnas
dan juga lembaga eksternal seperti ombudsman republik indonesia
Dan juga lembaga eksternal seperti Ombudsman Republik Indonesia.
Dan yang kelima adalah lapis pengawasan dan akuntabilitas publik.
Dari media massa dan juga lembaga lembaga non pemerintah.
Kita beruntung juga media massa kita sangat mengawasi dari dekat perkara ini.
Meskipun di awalnya mendapatkan tekanan, mendapatkan intimidasi.
Tapi hingga hari ini saya melihat efektivitas pengawasan media massa.
Efektivitas pengawasan lembaga masyarakat sipil.
Di dalam mendorong keterbukaan kepolisian.
Di dalam mendorong pengusutan kematian Brigadir Joshua.
Dan yang jauh lebih.
Mendasar lagi adalah memperbaiki kelembagaan kepolisian.
Yang saat ini dalam pandangan saya berada pada titik nadir gitu.
Masyarakat sudah begitu skeptis terhadap kepolisian.
Kita sudah berkali-kali mendengar masyarakat merasa percuma lapor polisi.
Karena proses penanganan hukum di kepolisian sering kali bukan berdasarkan fakta yang objektif.
Bukan berdasarkan kepentingan masyarakat.
Tapi berdasarkan fakta fakta yang sifatnya subjektif.
Bahkan dalam perkara kematian Yosua.
Kita melihat manipulasi fakta, penghilangan fakta, pengerusakan fakta.
Penghancuran fakta, pengelabuan masyarakat, pembohongan publik.
Dan ini yang membuat saya kira para pihak termasuk presiden.
Sampai harus berkali-kali memberikan pernyataan itu.
Masyarakat pun sampai harus berkali-kali memberi kritik yang keras.
Bahkan saya menduga di dalam kepolisian juga mulai ada upaya-upaya.
Untuk membuka perkara-perkara internal kepolisian.
Bukan untuk menjelek-jelekan kelembagaan, bukan untuk menjelekan sejumlah orang tertentu.
Tapi untuk membangun keterbukaan dan memperbaiki kelembagaan kepolisian negara yang sama-sama kita cintai.
Baik, membangun keterbukaan dan tadi juga Anda menyebut soal akuntabilitas.
Ini penting untuk bisa memperbaiki situasi di dalam Polri agar tetap dipercaya oleh masyarakat.
Terima kasih Bang Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih, Dea. Terima kasih.